Saat bendera membentang, penyelam lain pun berdiri di dasar pantai memberikan penghormatan.
Karena di mudik tahun ini kita sudah bisa mulai merasakan bahwa ada 3 lajur, yaitu dari kilometer 72 sampai 85.
Kami sampaikan di dalam siaran ini bahwa Bapak Gubernur juga sudah membentuk Satgas Gabungan. Ya.
Pendeta, terima kasih sejauh ini kita sudah dibantu untuk melihat bahwa surga itu adalah harta yang amat berharga.
Just 4 points untuk seorang Elijah Foster gitu ya.
92. Oh 92, berarti 18 tahun kan lulus SMA tuh. 2010 ya, 2011 berarti bener ya?
Tadi makannya misalnya makan nasi goreng buat pembuka gitu ya, buat snack.
Ini kan seminggu ini lagi ada hot hotnya nih netizen Indonesia.
Iya, ditanyain. Oh, 1 lawan 3, ada 3 yang nanyain.
Di sini berubah tadinya.
Karena ada anak rumahan yang nggak suka panas, sementara kita latihan di luar.

Ataupun mungkin dari Asar Humanity, apa yang dilakukan setiap bulan Ramadan?
Pesta kuliner serba aci ini digelar dalam tajuk Bandung Lautan Aci.
Diperiksa kata optik, oh ibu ini minnya tinggi, lagi ibu sebelah kanan ini ada kataraknya agak ini.
Itu yang kami minta kepada pemerintah Jokowi.
Apalagi kalau misalkan pemula kan, kalau langsung olahraga sejam 2 jam.
Sekarang rumah sakit yang ada sekitar 3 ribuan rumah sakit.
Penyelenggara platform digital, penyiaran dan atau platform teknologi penyiaran lainnya.
Kehilangan stimulasi dari macam-macam.
Tanaman ganja untuk kepentingan medis ya.
Kalau gua sih adaptasi dengan kondisi gua gitu.
Kayak bulu biasa gitu ya.
Baru aku nyobain kuahnya ada manisnya nih.
Maka jangan melakukan sesuatu pekerjaan.
Sudah mulai diarahkan menjadi one state solution.
Ada beberapa vaksin yang sudah diproduksi di Indonesia oleh Bio Farma, tapi akan kita naikkan.
PLN ini dengan China gitu, mereka melakukan kerjasama untuk kerjasama di bidang energi baru terbarukan atau ABT.
Dan cari pengganti gula mungkin ya.
Silakan dimulai dari Bapak berbicara.
Mengatakan pastel memiliki kulit yang lebih lembut dan empuk.
Nantinya harapan mungkin dari para pelaku tambang di Indonesia.
Di game itu mereka lebih siap daripada kita, kasarannya gitu sih.
Sebagian besar kusir delman yang hidup di sini.
Terus dari IBL-nya
Jadi saya itu ingin, dulu saya merintis itu.
Yang 2019. Bisa jadi berkurang pesepeda motor ini kan.
Kemudian apa namanya meninjau kembali.
Rokok, kemudian minuman keras.
Kayak deadlock ya mungkin ya.
Pada 3500 sebelum Masehi di Mesopotamia.
Kupat tahu menjadi produk perpaduan budaya Islam dengan budaya Tionghoa.
Itu 15 menit setelah tanding.
Meskipun lewat aplikasi, di Kamboja masih tetap perlu menyiapkan uang cash buat bayar.
Jadi kalau demand-nya tinggi, supply-nya nggak ada, ya pasti naik harganya.
Masa iya sih defense bagus, serangannya ada.
Nah, itu kan seperti itu juga membuat nilai tambah menjadi berkurang jadinya, ya.
Di tengah serbuan camilan asal negara lain, Pram membawa cita rasa lokal dengan menawarkan kudapan asal Jawa Timur.
Bukan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Disclaimer dulu nih.
Betul, dan akan dituntaskan.
Di depannya hanya mengandalkan tiga pemain sih.
Dengan luas lahan mencapai 176 hektare.
Kafein, dan minuman beralkohol.
Mendukung Putin dan mendukung keputusan untuk menginvasi Ukraina gitu.
Membawa kami semua bersama saat ini.
Akhir-akhir ini juga ini Bapak, saya membaca itu bahwa ini masih berkenaan dengan masalah kesehatan itu.
Yang akhirnya juara itu faktor apa sebenarnya yang membuat lo ingin revenge lagi, revenge.
Lo yang di dada aja boleh, masa kita nggak boleh diebot gitu kan jawabnya.
Pun menjadi jembatan saya ke destinasi kuliner selanjutnya.
Nah, yang maksud saya yang ngambil kuliah pilihan kepelatihan menembak emang banyak.
Misalnya lo mau sewa go-kart atau lo mau sewa mobil itu bisa juga.
Nggak spesifik ya kak, jadinya jadi apa, nggak spesial gitu ya kak ya?
Highlight adalah adanya yang tadi yang kita sebut di depan, ada perbedaan pendapat hakim.
Karena e-commerce terus meningkatkan permintaan.
Wih, iya juga ya. Oh, itu pasti paling banyak tuh.
Nah, makanya bisa terjadi setengah sadar, setengah mimpi ini.
Acara, jangan khawatir. Saya masih akan sapa para pendengar yang sudah memberikan respon untuk posting.
Pertemanannya sama Michael James gimana katanya.
Kalau di bagi tempat lain kan beda.
Catatannya kalau kemudian endemisitasnya memang sudah terlokalisir.
Is it okay atau ada pertimbangan lain, Mbak, nggak apa-apa gitu atau gimana?
Oh, ini saya sudah curi start ini.
Dr. Stuart Johnston berasal dari Universitas Melbourne menjelaskan.
Gitu. Ya rasa-rasanya sih kalau dihitung itu bisa jadi hanya memakan sekian rupiah dari pengeluaran kita.
Ya, karena kami dianggap hidupnya keras, hidupnya berat.
Kadang-kadang kalau pariwisata ada bom di Jawa, Bali udah ada imbasnya.
Itu pada saat itu belum ada jalan tol, baru Cikampek ya.
Dibanding dengan jumlah.
Agar para orang tua segera memeriksakan anaknya jika melihat tingginya di bawah rata-rata anak sebayanya.
Di UMN malah gak jauh-jauh lah.
Tapi tidak ada titik temu.
Tidak mempunyai banyak pilihan selain menghuni kampung yang rawan bahaya ini. Seperti Sumarni.
Kalau kinerjanya tidak kelihatan, kinerjanya tidak berprestasi, ya kan, lalu dikasih uang kehormatan atau uang pensiun yang jumlahnya 500.
Lanjut bilas dua kali dengan air bersih.
Apakah pakai HP, apakah dengan mesin yang ada.
Berbenah sih dengan dari kekalahan.
Aku sih carrot cake karena aku suka cake gitu.
Pembuatan motif menjadi salah satu hal yang sulit dilakukan.
Memang untuk barang-barang atau komoditas yang mayoritas impor di Indonesia.
Di segmen sebelumnya, pemirsa, penyampaian visi misi dan program kerja dimulai dengan calon presiden nomor urut 2.

Oh, terus lu liat Erik Sebayang, jadi lu emang liat temen temen lu berarti di Tangerang?
Juta orang atau sekitar 19,4% dari total pemudik menggunakan bus pada saat melakukan pulang kampung.
Dan petunjuk yang ingin didapat oleh caleg.
Kurikulum didesain sedemikian rupa.
Kami juga merasakan teman.
Yang diukir dengan nama dan tahun pembangunan masjid.
Sekarang saat ini tidak cukup untuk.
Jadi tetap dalam kita harus memahamkan bahwa dia harus dengan happy juga.
Tidak mudah seperti itu. Untuk di distrik saya sendiri itu.
Ia menghitung pembangunan kedua tanggul akan menghabiskan sampai 60 miliar dolar Amerika.
Karena banyak juga pendengar kami dari Kalimantan Timur ya.
Dan ini langsung semuanya akan kita atur groundbreakingnya, tetapi memang sesuai dengan ekosistem yang ingin kita bangun.
Tetapi juga masyarakat lokal karena memang ini bukan kali pertama, Mevri.
Dalam riset di media sosial itu sebenarnya.
Tapi dukanya karena emang apa namanya, sebenarnya dukanya mah kurang sih Pak.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Dan yang paling susah adalah memperbaiki mental.
Kalau tahun lalu itu harus melalui arteri.
Nah, ada cerita menarik gak sih ambil orderan delivery buat sahur?
Udah otomatis nggak keterima badan gitu.
Kalau atlet menembak kelas 2 SMP, kira-kira latihannya dari umur berapa itu?
Gula merah seperti ini, berarti untuk 5 kilo itu berapa banyak?
Jadi di sini adalah salah satu contoh yang baik karena kita kerjasama dengan mitra masyarakat sangat dekat.

Anda bisa melihat bagaimana para petugas kepolisian, ada dari TNI juga begitu.
Ya, bercerita tentang latar belakang, memang pertama kali yang kita hadapi adalah COVID-19.
Karena kami hanya akan membacakan pertanyaan selama satu.
Itu kan si Safi zaman itu kan belum muncul ya.
Pak Prabowo, mohon ditahan. Makan siang gitu.
Pada masa kemerdekaan, kedua gua itu pernah dipakai sebagai gudang.
Setiap hari sejak 2016, ia bersepeda sejauh 7 km untuk tiba di stasiun LRT Bekasi Barat, Jawa Barat.
Saya pun tak mau kelewatan menjajal angkot yang dingin.
Ternyata unagi atau sidat kalau diolah dengan baik dan benar, ini hilang rasa amisnya atau bau amisnya dan benar-benar kerasa enak.
Nah, karena bergeser menyebabkan puncak panen raya itu bergeser.
Setelah korban meninggal dunia, hubungan dengan konten negatif itu sudah terputus.
Dengan curah hujan yang tinggi, Mbak. Oke, jadi yang paling parah saat ini di Kecamatan Genuk begitu ya,
Nah, ke depan memang dan bahkan ini sudah ada satu penelitian yang sudah dilakukan di Amerika.
Ada tiga kelompok calon haji yang bisa dibadal hajikan.
Perkiraan panen brokolinya dan berapa jumlah panen brokoli. Itu penting untuk big data.

Jadi relatively memang Denmark adalah sebagai negara yang penjunjung HAM.
Orang kan cuma punya pilihan pergi ke kantor atau pergi ke kampus di sini. Ya.
Cuman pasti akan kalah saing dengan yang lain, dengan pabrik lain yang buatnya lebih rapi.
Dan kapalnya dermaganya masih cukup lah itu ya.
Jadi habis dari sini saya jajan yang lain.
Kalau merasa menguntungkan tanam jagung, hari ini Sumbawa semua panen jagung.
Jangan sampai masyarakat menghadapi Natal dalam kondisi yang kesulitan.
Laporan itu mengungkapkan bahwa keterjangkauan sewa berada pada titik terendah.
Menurut petugas vaksinasi, saat ini baru 68 anak yang mendapatkan suntikan vaksin PCV.
So we have adopted the idea of the Easter.
Sehingga penyerapan lapangan pekerjaan ini tidak optimal.
Saya yakin di keraton itu banyak banget naskah tari yang masih belum dibedah pada waktu itu.
Ia mengatakan melibatkan seorang guru instrumen bisa sangat bermanfaat.
Karena terjadi kegagalan panen di banyak lokasi sentra tani.
Rafael Alun juga disebut memiliki
Ini sudah bergabungkah Mbak Iftita Sari dari ICJR?
Mungkin juru kuncinya nih di Ben Simmons sih kalau dia keluar.
Belum semua rumah sakit sudah memiliki alat cuci darah.
Bagaimana nasib yang jualan?
For me it's just amazing. Nggak.
Kita bisa memperhatikan ekspresinya ketika dia misalnya mengerjakan tentang eh, membongkar barang.
Selama PTM ke depan nanti tidak ada lagi.
Oke, baik, terima kasih Mbak Nizar atas waktunya sudah ngobrol-ngobrol bersama CNN Indonesia Connected Ramadan.
Jadi public transport itu hanya aja di Jakarta, di daerah kurang.
Adanya juga kan menembak juga kan? Iya.
empat belas rumah sakit karena kan mereka mengampu rumah sakit yang lainnya
Papua Barat 3,9%, NTT 3,8%, Maluku Utara 3,7%, Kalsel 3,6%.
Saya duga ada kemungkinan nanti PPN bisa saja nambah begitu ya.
Anies Baswedan ketika ditanya oleh Capres nomor urut 03, Ganjar Pranowo perihal skor kinerja Kementerian Pertahanan. Apa yang kemudian saya lakukan dari jawaban saya untuk membela
Orang perang kok malah disorakin gitu ya.
Tergantung cerita yang dibawa.
Yang harusnya dia berhak peroleh subsidi.
Menonjolkan tradisi budaya serta adat istiadat.
Sebetulnya apa yang dilakukan Rusia itu juga
Emang tujuannya buat rekreasi sih kalau warga ini.
Jadi tidak bisa serta-merta kemudian.
Sehingga pada saat setelah istirahat dari sini.
Kalau baru langsung diambil, panas.
Itu efeknya langsung dapat off air yang banyak.
Bukan hanya yang udah operasional, dan juga kita ada aplikasi namanya Travoy.
Yang juga nanti akan disampaikan oleh ketiga baca pres.
Jujur sih masih ya ada rasanya kayak, oh, balapan ini tuh sebenarnya bukan balapan.
Parosmia atau tidak dapat mendeteksi bau secara akurat menjadi gangguan indera penciuman yang saat ini lumrah dialami penderita long COVID.
Aktingnya yang menggelitik pun mengantarkan Mbah Minto menjadi bintang iklan.
Ada ikan bawal bakar, ikan bawal asam manis, sampai ikan bawal goreng.
Banjir juga disebabkan hujan lebat yang membuat sungai di pinggiran perbatasan Turkiye Suriah meluap.
Tak sedikit pelanggannya sudah turun temurun dari generasi orang tuanya hingga ke anak-anaknya.
Mereka juga memproduksi udang goreng dan burung puyuh goreng.
Geliat menyambut sekolah tatap muka mulai terlihat dengan gencarnya.
Karena kita tahu bahwa dengan adanya peningkatan tadi kasus COVID, sehingga most likely akan direspon juga oleh pengetatan pembatasan sosial ya.
Karena di sini di Nottingham sendiri ada beberapa perhimpunan atau organisasi Indonesia seperti Perhimpunan Pelajar Indonesia, Indonesian Society.
Nyeri otot, rasa lelah sepanjang hari,
Rizka Rizlia, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Sekalipun orang dewasa sudah mahir menggunakan sepeda listrik,
Supaya punya pertahanan kalau nanti kita terserang COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Iya, karena memang kelebihan dari manual sebenarnya ke arah presisi, ke arah hasil cetak yang memang lebih maksimal.
Membedakan isian masing-masing, ada bentuk atau ciri yang berbeda satu isian roti dengan yang lainnya.
Kalau dapat uang apa nggak senang?
Sistem ketatanegaraan yang berkualitas.
Jadi bulan lalu itu sebelum free agent mulai itu ya.
Tengahnya dulu kita angkat.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Selamanya. Jadi.
Tetapi harganya harga non subsidi.
Tapi hanya untuk, saya ulangi ya, untuk medis.
Pak Dedi, Karena udah ada tagline-nya. Harus ada kesannya soalnya.
Dan akhirnya dia dapet full scholarship juga.
Kepada ABC News bahwa ada banyak.
Kami tunggu para pendengar dukungan Anda.
Kalau yang biasa-biasa itu seperti mendatangi petilasan itu kan juga ada.
Kayak gitu kayaknya lebih solid deh Mavericks. Benar-benar.
Dokter ahli gizi Rumah Sakit Siloam, Samuel Utoro mengatakan,
Jika Anda terjebak, tetaplah tenang.
Dan kita tidak tahu apakah nanti bagaimana pemeriksaan berlangsung untuk hari Jumat.
Buanglah mantan pada tempatnya. Enggak ya, bercanda.
Ada tadi ketahanan kesehatan dari obat-obatannya.
Dan bahwa jamaah diharapkan bisa memenuhi kriteria itu.
Gue bilang, ini udah orangnya bilang sama gue, orang FIBA nya.
Memilih alas kaki yang tepat saat berolahraga tidak berarti harus mahal.
Meski demikian, tetaplah minum air agar tubuh tidak dehidrasi.
Ataupun 75 nama pegawai yang dianggap tidak lolos ataupun tidak memenuhi syarat kualifikasi.
Terasa banget cabai, kemudian.
Tapi kalau mau sarapan mau ngabisin, monggo.
Nah, bukankah susah gitu kalau untuk masyarakat yang masih apa namanya ada di daerah pedesaan untuk memunculkan kepedulian itu, Kak Omi?
Baginya, sosok Gung Weda yang selalu mendorong dan memotivasi anak muda untuk melakukan smart farming sangat menginspirasi.
Pastikan api jangan sampai padam ya.
Mencari takjilnya kenapa, Mas Julfi? Susah.
Emang mirip-mirip seperti Arab sih ya, Mungsolkanas.
Lantas semua kaum Yahudi.
Di mana anak-anak muda juga semakin berpartisipasi aktif dalam konteks demokrasi.
Buku panduan penyelenggaraan pembelajaran yang dibuat oleh Kemdikbud.
Para penari dengan pedang mereka menari diiringi tabuhan musik tradisional.
Tetapi kredibilitas dan legitimasi.
Seperti bapak-bapak ini nih yang hobi menghancurkan bata.
Nah kan purna jual ini juga harus dipikirkan ya, Fer.
Adalah konsesi-konsesi yang dimiliki oleh elit bisnis dan elit politik.
Menyiapkan formasi atau nama yang tidak dipanggil pada kali ini tentunya itu sudah juga bagian yang sudah dipikirkan.
Kami sapa Sister Beth yang tergabung di grup AWR Malay yang sudah menyampaikan bahwa topik komunikasi keluarga menjadi pilihan untuk siaran favoritnya.
Skema, ada koordinatornya dan sebagainya.
Kalau umpama hari raya.
Tapi sayang beribu sayang, sepanjang yang saya baca.
Jadi memang luar biasa bahagianya.
Maksud gue Julius Randle juga masih stay ya.
Terdiri dari ibunya, kakeknya atau neneknya.
Jadi selama PT GSI berdiri dari tahun lalu sampai hampir 2 tahun pandemi, tidak ada satupun keuntungan yang masuk ke kantong Luhut Binsar Panjaitan.
Pasti sudah terbentuk sekian lama gitu.
Tapi potensi secara gempa sudah jelas ada.
Perkiraan dari susunan pemain sendiri yang akan diberikan oleh Sinteyong?
Yang awal mulanya itu yang namanya Mbah.
Namun yang berbeda adalah kandungan asam lemaknya yang dibagi tiga.
Dalam serangannya terhadap Hamas di Gaza Utara.
Pas pertemuan di presentasi mereka manajemen.
Rumah tangga dengan pendapatan rata-rata sekitar 100.
Tetapi hari ketujuh adalah hari Sabat Tuhan Allahmu.
Cocok bagi selera lidah Indonesia.
Pelonggaran pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Apalagi kalau memang rumahnya itu ya rumah yang besar.
Di mana lebih dari 90 mamalia itu mati.
Cita rasanya tetap diminati masyarakat. Wida Subianto, Didin Iswandani, Malang, Jawa Timur.
Dari studio kami ucapkan selamat mendengarkan.
Cuman proses syutingnya kita melakukan produksi itu.
Terus Abud nggak datang, nggak datang.
Sebelum menikmati kopi, pengunjung bisa melihat proses memeras susu kambing di peternakan Etawa.
Ya baik, Pak Joni Martinus, Vice President Public Relation PT KAI Jawa Barat.
Berakibat adanya peningkatan mobilitas penduduk secara signifikan.
Keuntungannya sih kayak tidak terlalu ini ya signifikan ya, Kak.
Membiarkan itu semua gitu kan. Apalagi ada.
Sementara jumlah korban tewas akibat gempa yang berkekuatan 7,2 skala Richter itu.
Job boom, as we call it, is very much a leading factor for our millennials.
Jadi apa ini bedanya?
Untuk pembuatannya, satu karakter wayang membutuhkan waktu 5 hari.
Aku harus menjadi salah satu.
Tadi juga sudah disebutkan bahwa Anda yang memang belum memiliki TV digital tidak usah khawatir.
Meski demikian, Pemkot setempat mengaku masih menelusuri hal itu.
Yang kemudian yang kedua adalah kasus yang terkait dengan platform Fahrenheit.
Makanan untuk hari ini, tapi mereka
A single course of medicine.
Dan kayak misalnya ketemu tanjakan gue mati kan malu banget ya.
Ada kesalahpahaman di luar sana bahwa Tuhan sedang
Yang satu adalah angka ketersediaan beras untuk konsumsi.
Tapi alhamdulillah kan, kalau orang lain mah, tapi harga ibu mah nggak diturunin.
Selain areanya yang cukup luas, terdapat juga wahana bermain untuk anak-anak.
Karena sebagai freelance itu dia juga perlu memperhitungkan.
Karena pertanyaan yang muncul kemudian adalah mengapa baru sekarang?
Yang mengalir dari takhta Tuhan.
Gimana cara latihannya, ngebidiknya gimana.
Dan for your information, ini kan ada di salah satu sungai kecil nih.
Meski demikian, sejumlah kebutuhan masih dibutuhkan bagi para pengungsi.
Universitas Trisakti sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Namun keduanya masih belum ingin berkomentar terkait dengan hal tersebut.
Terima kasih Bapak atas informasinya dan tentu kami berharap agar proses evakuasi hari ini bisa berjalan dengan lancar.
Sepi lah intinya, lihat orang sepi baru beraksi.
Terutama jelang panen raya.
Dan lu menekuni foto itu emang udah langsung ke basket atau ada misalkan lu interest yang lain gitu, atau misalkan kayak human interest?
Oleh sebab itu, ia mengajak dua kawasan untuk bermitra dengan baik dan saling menghormati.
Setelah itu berkembang ke permainan net ya sampai sekarang.
Hal ini perlu diwaspadai masyarakat pemudik yang menggunakan transportasi laut.
The first summer they have to stay here. So.
Tuhan tidak sedang menunggu untuk menghukum.
Kalau lawan Vietnam sama-sama ASEAN bermain terbuka.
Ya Allah, aku mengucap syukur kepadamu karena aku tidak sama seperti semua orang lain.
Paling tidak April ini merupakan puncak musim panen.
Bangunan masjid ini memiliki 7 pintu.
Dikasih tahu ini tuh legendnya Indonesia gitu.
Bangsa ini. Nah, karena itu saya tidak melihat.
Protein sebesar 10% dan lemak sebesar 30%.
Karena efektif mengatasi iklim.
Tapi harus juga melihat publikasi MOPS-nya seperti apa.
Dalam kasus ini tentu sudah terlihat sebenarnya bagaimana responsibilitas Polda Kaltara dan transparansinya.
Setiap ada semacam meteor.
Jadi butuh kedisiplinan dari dirinya sendiri setiap ada uang masuk.
Kuncinya ada di pengadaan bahan baku obat.

Dan makanya INKA, industri perkeretaapian kita juga.
Mereka telah menyita 386 juta dosis fentanyl yang mematikan.
Mereka cetak di molding khusus sesuai dengan desain yang kita punya, Mbak.
Sri Mulyani juga meminta agar yang bersangkutan segera diperiksa oleh pihak terkait.
Analisis baru memperkirakan populasi Victoria akan mencapai 10,3 juta pada tahun 2000.
Ditemui di ruas Jalan MH Sibuan, Bekasi Selatan, Kota Bekasi, Jawa Barat, mereka menyebut bahwa mudik dengan bajai lebih hemat.
Meski viral, tak berarti informasi yang disampaikan benar.
Kopi diambil dari wilayah Indonesia lainnya.
Itu ada sejumlah 75 nama dari pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi.
Di UPH pun juga gue 2 tahun pertama itu.
Baik, jadi salah satu solusi yang efektif adalah
Yeah, I think it's a mix of things. It's not just
Dalam bingkai PPKM skala mikro ataupun PPKM.
Nah, biasanya hal itu yang membuat kita merasa
Yang ditemui saat pengambilan sampel antemortem di Bidokes Polda Sulsel.
Kalau mau jogging ya di depan ada jogging track.
Sampai supporter away datang, kita potong.
Hanya untuk secangkir kacang.
Nah, jadi sekali lagi kita harus punya approach untuk menentukan sesuatu.
Jadi para pejalan kaki bisa berjalan kaki dengan aman dan nyaman. Tidak seperti dulu yang sempit dan sulit untuk berjalan kaki.
Karena dari dulu kita kayaknya kalah sama Filipina, kalah sama Filipina.
Ternyata toleransinya katanya cukup tinggi.
Warga Ukraina tuh merasa enough is enough.
Saya dengan duta besar Palestina yang pertama itu.
Kalau lihat di TV itu kan bagus.
Kalau kamu sebagai pencipta lagu ya ciptain lagu aja terus.
Dia menggambarkan dampak PTSD yang sangat besar terhadap kualitas tidur para veteran yang dia nasihati.
Dan istilahnya mah nggak asing lah sama basket Indonesia, soalnya kan banyak juga pelatih-pelatih Serbia yang main ke Indonesia kan.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Tanggal 16 Februari. Cuma bisa.
Saya tidak tahu, itu yang harus ditelusuri oleh pihak kepolisian.
Mudah-mudahan tanggal 7 visa semua tuntas.
Kan kalau ada pemain binaan kan kayak beberapa tim pasti udah tahu nih, oh ini orang yang saya bina dari awal gitu.
Nah, itu yang berbahaya bagi yang punya sakit diabetes.
Kita kan juga produksi minyak bumi kan begitu, itu juga ada peningkatan.
Sebagai orang Indonesia, belum makan namanya kalau belum menyantap nasi.
Apakah ada sesuatu yang dapat disimpulkan?
Kalau menambah itu kan sekarang ini dalam operasi pasar itu ya.
Penguasaan lahan, kepemilikan lahan itu kita mengacu pada Undang-Undang IKN.
RT 10 RW 2 Semanan terdiri atas 120 keluarga.
Ada cuaca ekstrim dan lain sebagainya.
Rumah, tanah, dan bahkan isi daripada rumahnya sebagai warisan dari janda tadi diberikan kepada pria ini.
Kalau menurutku udah berkembang sih dari yang tahun pertama ya.
Dan tidak semua warga di sini juga bisa membuat sandal seperti ini.
Untuk mendapatkan info tentang Michael Jordan.
Maka bukan mustahil cita-cita menjadi kota untuk dunia dapat seketika menjadi bencana.
The team. So everyone lives in one big house.
Idul Adha Juli 2020 sampai 18%.
Kesunyian dan keheningan ini yang membuat tak
Karena itu tadi Coach Shin Tae-yong tentunya menginginkan memanggil pemain yang terbaik.
Lalu dipasang di sana sini gitu.
Kemudian mengkomunikasikannya pada pasangan.
Pemilu juga. Itu gimana tuh, Mas? Banget ya, Jelang-jelang pemilu gitu.
Khususnya di Bungayukang ini tetap dalam keadaan harmonis, baik dan aman.
Maksudnya yang skill setnya komplit gitu.
Kalau saya sebutnya sih mereka ini pahlawan delivery ya.
Baik di industri, di standar yang ada, di Badan POM sehingga bisa melakukan.
Cetak satu lihat hasilnya gimana, kalau oke baru gue cetak lagi.
Nya berusia 45 tahun ke atas.
Jadi saya pastikan harga gabah kering panen di bulan ini ya, mulai bulan ini nanti akhir bulan lah, minggu kedua, minggu ketiga, itu akan sudah mulai meningkat di atas 6.000 lagi.
Ya, untuk arus balik ini tidak jauh berbeda nanti dengan arus mudiknya.
Oke. Ini lu dulu apa gue dulu, Bu?
Kita berharap dengan event ini kita bisa memperkenalkan Indonesia dan.
Ini menjadi sistem yang memang harus tetap dilakukan.
Selama dua periode pemerintahan Presiden Joko Widodo,
Bukan, kalau akan bahaya kalau program diversifikasi ini balik-balik lagi ke beras.
Cara penyajian unik ada, varian rasa unik pun ada.
Kepada siapa telah dipercayakan harta benda itu.
Secara apa namanya, secara.
Merupakan upacara terakhir mereka di Jakarta yang tahun depan akan dilaksanakan di IKN di Nusantara. IKN, ya?
Ditambah susu coklat jadul yang legit.
Masyarakat harus lebih aktif menyampaikan kritik masukan.
Samantha Mostyn saat ini menjabat sebagai Ketua Satuan Tugas Kesetaraan Ekonomi Perempuan atau Women's Economic Equality Task Force dan merupakan penasihat mantan Perdana Menteri Paul Keating.
Adanya memang satu data yang memang saat ini sudah kita insya Allah Bank.
And since I was given this opportunity to go play in Canada,
Sekilas, hewan satu ini terlihat mirip dengan belut, namun belut dan ikan sidat memiliki beberapa perbedaan.
Sehingga hari ini datang dengan.
Jadi mereka ke Palau, ke tempat-tempat lain juga.
Kalau menurut data tadi itu dijual sebesar 1,5.
Di antara yang sudah beroperasi adalah koridor 10A rute Cikini Gondangdia.
Tetapi ini harus kita lakukan karena kita sendiri menginginkan bahwa harga itu wajar.
Dan bagaimana kita mengekspresikan diri kita?
Untuk bersiap bagi kedatangan Yesus.
Ini berarti saya harus bergegas memasukkan seluruh barang ke dalam gerbong kereta.
Kan dari sekian banyak nomor tuh, kenapa Mas Tera milihnya 10 meter running target?
Jika jarak antara bumi dan Sagittarius A
Dia goncengan motor. Motornya Beat juga dia bawa.
Untuk ke tahun ke depannya gitu ya.
Ikut membantu keragaman itu karena keragaman kita Indonesia merupakan kekuatan kita.
Karena dia dibentuk oleh masyarakat secara mandiri.
Jadi pengunjung mungkin kurang.
Dan juga saya coba sedikit untuk bahasa Latin.
Itu yang kita mesti tahu keterbatasan dari masing-masing.
Untuk mengatasi influenza, juga virus-virus yang mengkhawatirkan.
Kalau regulasinya jelas, nggak ada masalah.
Semoga boleh bermanfaat bagi kita semua di dalam kehidupan kita.
Terus kemudian berkomunikasi secara virtual.
Pengunjung juga bisa menyelam untuk mengeksplor kedalaman telaga.
Berdasarkan estimated time arrival, jadi berapa menit Anda nyampe di sini.
Oh, tapi yang pas game tuh pas kapan? Pas sama Ragunan juga?
Maka pada saat Pak Mendagri mengambil rejim pemerintahan daerah,
Karena kalau impor, saya lihat data impor.
Hal tersebut tercermin dalam penelitian yang dilakukan oleh EU ASEAN Business Council.
Supaya betul-betul raginya merata.
Dua titik. Kalau saya makan di depan Pasar Devries. Isiannya kupat, kentang, tahu, dan telur yang disiram.
Dirinya mengapresiasi apa yang telah dilakukan oleh Mbah Sum.
Cicit pendiri NU yang maju menjadi cawapres.
School is already going back to normal.
Dibuang tentunya diperlakukan sebagai alat medis habis pakai.
Pernah tiba-tiba merasa terintimidasi kah atau apakah terganggu kah kalau berjalan di trotoar yang belum layak?
Menurut saya masyarakat yang sudah bocor ini harus dilindungi, Pak.
Nah, di situ jadi awal kelihatannya di situ.
Baik, terima kasih Pak Darmaningtyas untuk perbincangannya pagi ini.
Tapi ini bakalan efektif nggak ya?
Dengan memiliki peralatan USG, nanti akan di USG itu pada saat antenatal care atau kunjungan ke rumah sakit ibu hamil.
Tips agar bahan baku adonan merata sempurna adalah aduk mulai dari bahan yang paling lengket.
Kemudian masuk ke dalam si lubang hitam itu sendiri.
Bahkan pelarangan sahur on the road dan lain sebagainya.
Kita harus konsisten mengatasi akar masalahnya.
Kita selalu membuka peluang dan kesempatan untuk melihat apa pun yang kita anggap baik dan bisa lebih baik lagi.
Jangan sembarang memegang barang-barang tempat umum ya.
Bener-bener, aduh, beda deh. Dia bisa, apa ya, kayak ada saklarnya gitu dia, dari yang bercanda tiba-tiba jadi serius banget gitu.
Ini kalau saya boleh bilang sebut kekhawatiran ya.
Ya Tangerang dulu basketnya emang kurang sih. Jadi lu pindah?
Jadi ketika orang melihat dari luar, ini seperti nyambung, padahal ada satu, dua, ada tiga lagi nih.
Dan untuk membahas penyebab kelangkaan LPG 3 kg sudah bergabung melalui sambungan virtual pengamat energi Universitas Gadjah Mada Fahmi Radi.
Pak Waslan, ini udah lama kan jadi sopir bajai, dari tahun berapa?
Oke, ini dia tadi nasi goreng yang sudah kita buat, nasi goreng seafood.
Salah satu penyebabnya, kebijakan program dan anggaran kesehatan lebih berorientasi pada aspek kuratif daripada promotif dan preventif.
Karena keberagaman bahasa itu juga penting untuk ada di sinema Indonesia menurut saya.
Di tengah kontroversi dana pinjaman online atau pinjol untuk pembayaran uang kuliah,
Jadi tuh dulu gue waktu gue pertama kali masuk SMA.
Selain itu, petugas mengimbau kepada masyarakat.
Agar bisa mengembang, renyah dan gurih. Gitu.
Daniel Corey adalah warga Sydney keturunan Lebanon.
Perempuan yang bisa menenun, yang bisa mengerjakan semua proses itu.
Pengamat tata kota dari Universitas Trisakti menilai,
Gue pengen kayak bisa ngasih impact juga.
Tapi tidak ada personilnya seperti itu. Itu yang
Dan menjadi salah satu warisan budaya Kerajaan Arab Saudi.
Pak Arief, terakhir Pak, tadi yang menarik ada perlu adanya koordinasi, kolaborasi dengan kementerian, kemudian private sector untuk menciptakan kondisi yang kondusif terkait dengan harga gabah dan padi.
Auto juga mereka akan bagi dividen dulu, baru terakhir di ASII-nya, Astra Internasional.
Jadi contoh ada petani yang butuh pendanaan untuk nanam kentang 10 are misalnya.
Brodin pun juga mendapat banyak permintaan wayang untuk souvenir.
Mau tidak mau harus ke rumah sakit kan.
Untuk kesehatan saya tidak ada efeknya sama sekali.
Kadang-kadang emang value dari trade yang dari Sixers minta agak nggak masuk akal juga sih.
Berapa persen, seberapa signifikan biasanya, Mbak?
Done as much as I can. And if I
Prastawa menjadi salah satu top scorer pada ajang olahraga se-Asia Tenggara itu.
Biasanya pemilik reptil berasal dari kalangan menengah ke atas yang acap kali bepergian.
Sama kehidupan zaman sekarang.
Sama ngirim tim misalnya ke mall, ngirim tim ke klub malam, mengirim tim ke.
Yang ada di depannya ketika dia melintas.
Oh, jerit-jerit lah, apalagi kepada orang latah lebih tambah jerit lagi kitanya.
Itu kan cari dana buat INM.
Terbaru, politikus Rian Ernest yang memutuskan mundur dari partai yang kini dipimpin Giring.
Saya mau masuk SMA 3 biar kayak dia.
Beruntung lah itu ibaratnya 2 hari H baru dapet.
Jadi selalu ada kemungkinan kejadian terjadinya efek samping.
Ketika negara bergabung ke aliansi keamanan,
Lalu juga pendekatan konservasi kita itu kita percaya bahwa selain perlindungan dan pelestarian,
Jadi di sana kami mendapatkan seperti lontong atau gulai.
Itu juga terkonfirmasi kok Mas di expose misalnya.
Ya tentu saja orang mempersoalkan itu sesudahnya gitu.
Nah sebenarnya yang DBL tuh yang menarik kan di situ ya sebenarnya dari entertaining sendiri yang pertama, terus kedua kan.
Data Kementerian Kesehatan Republik Indonesia mencatat.
Dan sampai selamat di tempat tujuan.
Yang pertama, hentikan liberalisasi pendidikan.
Air ledeng atau air pump disediakan melalui jaringan pipa terpusat sebelum didistribusikan ke rumah-rumah warga.
Seribu orang dikawal datang dengan.
Kalau yang ini jadi surganya pecinta es krim.
Bukan di mana orang itu divaksinasi.
Gimana si A, gimana si B, gimana si C gitu.
Untuk itu, Kementerian Perhubungan menyarankan pengemudi wajib.
Karena ini sudah berlangsung bertahun-tahun.
Supervisi, kemudian memberikan pelatihan untuk meningkatkan kualitas sehingga produk kita tidak kalah dengan produk-produk impor, Pak.
Ini dari apa namanya, dari riset di Amerika itu mengatakan bahwa seorang politisi di Amerika itu dia sampai bikin TikTok yang dia mau bicara serius tapi nggak mesti harus serius terus.
Saya ada di kawasan Timur Tengah.
Yang di satu sisi ada
Terus kemudian respon cepat itu juga harus segera dilakukan.
Tentu kalau dari harga tidak bisa dibandingkan ya.
Kita beralih ke mancanegara. Jelang kemerdekaan, situs Goa Jepang di wisata Taman Nasional Baluran ramai dikunjungi oleh wisatawan.
Tentu financing yang mereka keluarkan untuk investasi ini cukup besar dan kemudian pada saat mereka mengalami kegagalan dalam investasi.
Maka saya kira sesuai dengan harga produksi HPP yang terbentuk.
Tentunya Manihani selalu punya narasumber yang
Tapi bahkan sampai sekarang masih ada sisa dosis.